Ada Aziza Hanum yang saat ini berada di tempat pemungutan suara atau di TPS calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan di kawasan Cilandak Barat, Jakarta Selatan.
Hanum, selamat pagi. Ada informasi terbaru apa dari TPS tempat calon gubernur Anies di sana? Baik, Tiffany dan juga Alfian, selamat pagi. Benar sekali, saat ini saya tengah berada di TPS 28 Cilandak Barat, Jakarta Selatan, tepat di mana TPS ini akan didatangi oleh calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan beserta keluarganya.

Untuk pilkada putaran kedua kali ini ada sekitar jumlah 715 daftar pemilih tetap yang terdaftar di sini dan ini mengalami kenaikan dari pilkada putaran pertama kemarin memang terdapat sekitar 698, ada kenaikan 15 jumlah DPT begitu, dan tadi sudah disebutkan oleh KPPS bahwa ada 733 surat suara.
Dan Tiffany dan juga Alfian, sedikit saya memotong karena Sandiaga Uno baru saja datang ke TPS 1 di Selong Kebayoran Baru.
Dan kita bisa saksikan bersama.
Diperiksa dulu kartunya, barangkali rusak bisa diganti.
Bagus, langsung ke bilik suara.
hai hai hai sahabat ibu yang baik kakak kakak itu di situ dan besar
Bapak ya. Dua. Depan, Pak. Mbak E, Mbak E, tasnya Mbak E, tas-tas Mbak E ditaruh jalan. Pak, tunjukin, Pak. Bu. Amira, depan, Pak. Amira, Amira. Amira, Amira. Amira. Amira. Geser, Amira, Amira, geser. Tengah, tengah. Bunur. Bunur, ya. Aduh. Oke, lanjut. Mas, nomornya udah ketahuan belum? Oh, udah. Iya. Rapat lagi, Pak. Rapat lagi, Pak. Bunur, Bunur. Rapat lagi, Pak. Rapat lagi, Pak. Rapat lagi. Nah, ya di depan. Ya, sekarang Pak Hunonya silakan dengan Ibu langsung ke bilik suara. Oke, oke, oke, oke. Tahan, Pak. Tahan, tahan. Tahan. Bu, maju, Bu. Bu Nur maju, Bu.
Gubernur nomor urut 3 Sandiaga Uno sudah memberikan hak pilihnya, sudah memberikan hak suaranya.
Tadi sebelumnya kita sudah lihat juga ada Basuki dan juga Jarot yang juga sudah memberikan hak pilih atau suaranya.
Berarti lengkap ya, para petarung kita semua sudah memberikan.
Sudah lengkap, sudah menyalurkan aspirasinya semua di TPS-nya masing-masing.
Dan saat ini juga Sandi tengah bersiap-siap untuk memberikan konferensi persnya tentang apa yang sudah dia lakukan di pagi hari ini aktivitasnya.
Karena tadi Sandi ini sempat lari pagi dulu mengecek sejumlah TPS yang ada di sekitar rumahnya.
Kemudian dia berkumpul bersama keluarga dan kali ini langsung menyalurkan aspirasinya di TPS 01 Selong ini.
Dan setelah memberikan hak pilih atau hak suaranya, masing-masing calon gubernur dan juga calon wakil gubernur ini juga kita yakin semua akan.
Bahkan mungkin diperkirakan sampai dengan malam hari nanti.
Oke, kita akan lihat bagaimana statement atau konferensi pers yang diberikan oleh Sandiaga Uno berikut ini.
Kartika Apriliana. Tunggu, tunggu, gue pindah ya, Ci. Gue pindah dulu ya.
Ya, kalau kita berbicara seperti yang sudah Fani sampaikan tadi bahwa sejumlah agenda terus akan dilakukan oleh sejumlah pasangan calon ini.
Ada yang roadshow ke sejumlah posko pemenangan, bahkan ke sejumlah ketua partai yang mendukung pasangan ini masing-masing begitu sepanjang pagi hingga malam hari nanti gitu.
Sampai akhirnya sejumlah hasil atau hasil quick count keluar dan nanti menyatakan siapa yang unggul dalam pemilihan Pilkada DKI Jakarta kali ini.
Kurang lebih hampir 2 bulan yang lalu kita lihat bagaimana kita menyaksikan bagaimana pesta demokrasi, artinya pilkada serentak yang dilakukan di seluruh Indonesia begitu, dan juga hari ini 2 bulan kemudian di tanggal 19 April kita tetap ada di tempat yang sama berdua untuk melihat bagaimana ketegangan para petarung atau bagaimana pertarungan pesta demokrasi di wilayah DKI Jakarta ini antara dua dari tiga. Tetap ada di tempat yang sama.
Survei juga perbedaannya sangat tipis sekali begitu. Jadi kita masih menantikan, kita masih belum.
Tahu juga nih siapa yang akan unggul dalam pilkada kali ini. Ya, seperti sudah diprediksi juga beberapa hari.
Sebelumnya, sebelum pemilihan putaran kedua hari ini, sejumlah lembaga survei juga sudah terlebih
Dahulu membocorkan begitu bagaimana hasil survei mereka terhadap kedua pasangan ini. Tapi kita tidak
Bisa mengambil itu final ya, belum pasti, belum final. Nanti kita akan juga lihat di CNN.
Indonesia, kami juga memiliki program Hitung Cepat nanti pada pukul 13 waktu Indonesia Barat bisa Anda
Saksikan. Namun pertarungan yang tadi Alfian mungkin sempat katakan menegangkan begitu, sama menegangkannya.
Ketika kita lihat bagaimana pengamanan juga diperketat begitu di masing-masing TPS tempat.
Pemungutan suara di pilkada putaran kedua. Jadi eskalasi yang lebih tinggi lagi, pengamanannya ekstra.
Diperketat juga sempat kemarin sudah.
Disampaikan ada konferensi pers dari Kapolri, Menko Polhukam juga, dan juga Panglima. Ya. Dan
Rencananya juga tadi dikatakan bahwa ada sekitar 64 ribu lebih personel TNI, Polri dan juga Linmas.
Yang diterjunkan untuk mengamankan sejumlah wilayah karena berdasarkan Bawaslu ada.
Beberapa titik TPS yang dinyatakan juga. Mungkin boleh disampaikan, Alfian, data yang Anda punya. ya, TPS yang
Rawan gitu berdasarkan informasi dari Bawaslu gitu, karena ada sekitar 375 titik rawan gitu atau di antara.
Sejumlah TPS yang ada di berbagai daerah ini gitu. Dan kerawanan ini bermacam-macam, dimulai dari
Ketersediaan logistik, kemudian akurasi data pemilih dan juga pengguna hak pilih dan macam-macam itu.
Titik rawan yang ada di sekitar Jakarta ini. Tidak hanya menjadi tugas para aparat saja untuk
Mengawal bagaimana pilkada ini bisa berjalan dengan aman, lancar, damai, tanpa menimbulkan.
Kerusuhan sedikit pun, tapi juga tugas kita semua warga DKI Jakarta untuk mengawal bagaimana pilkada.
Ini akan berjalan lebih kondusif. Benar sekali. Dan banyak orang mengatakan bahwa pilkada kali ini serasa
Pilpres begitu. Dari pilkada yang pertama kemarin gitu, kedua ini semakin meruncing lagi, benar-benar.
Seperti pemilihan presiden suasananya, karena bagaimanapun juga Jakarta ini merupakan titik.
Sentral, pusat perekonomian, pusat pemerintahan dan sebagainya, sehingga menjadi orang patut.
Semua orang perhatiannya tertuju pada Jakarta pada kali ini?